Suku Dinas Pajak dan Pendapatan Daerah Jakarta Pusat.
Senin siang kemarin melakukan penyegelan tempat milik 13 wajib pajak.
Di dua lokasi pertokoan mewah di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Tempat pertama yang disegel adalah rumah makan di Plaza Senayan, Jakarta.
Petugas memberikan surat peringatan dan menempelkan stiker.
Agar pemilik rumah makan segera melunasi tunggakan pajak.
Selain itu, petugas juga menyegel sebuah tempat bermain.
Serta 3 rumah makan di lantai 5 dan lantai dasar pertokoan di Senayan City, Jakarta.
Penyegelan ini dilakukan setelah petugas memberikan peringatan.
Agar wajib pajak segera melunasi pajak yang telah jatuh tempo.
Dengan masa tenggang 2 tahun terakhir, tetapi tidak diindahkan.
Di Jakarta Pusat ada 13 wajib pajak yang belum menyelesaikan kewajiban pajak mereka.
Mayoritas adalah rumah makan dengan total tunggakan sekitar 13 miliar rupiah.
Hari ini kita akan menempel.
Kurang 57 wajib pajak lah yang tidak patuh.
Tapi jadwalnya mungkin hari ini 5 atau 10 ya, karena keterbatasan waktu juga.
Wajib pajak ini sudah datang, bilang mau bayar.
Sudah minta nomor rekening.
Kita sudah kasih, sampai pagi tadi kami lihat di SP2D.
Sistem kami pembayaran itu tidak ada pembayaran.
Dengan terpaksa kami tempel.